Salah satu lagi kebanggaan ini mungkin kalau kita di Indonesia ini, Jakarta khususnya, ya tidak lama lagi kita akan memiliki MRT.
Sudah lama ya Pak Jokowi, kita sudah menunggu lebih dari 30 tahun ini. Apa yang membuat ini begitu susah ya untuk dilaksanakan?
Saat dulu kita putuskan, saat saya gubernur, memang kalau kita melihat hitung-hitungan bisnisnya ya rugi.
Tapi kita harus melihat itu hitung hitungan ekonominya.
Kayak contoh Jakarta dan sekitarnya.
Ini setiap tahun, saat itu kita hitung.
Kerugian kita karena macet, sehingga bensin menjadi boros, itu setiap tahun kita kehilangan 28 triliun.
Kemudian tahun kemarin saya melihat perhitungan Bappenas, sekarang ini sudah mencapai kerugian kita sudah 60 triliun per tahun.
Oleh sebab itu, saat itu kita putuskan sudah.
Kita jangan berhitung bisnis untung dan rugi.
Ini untuk kepentingan yang lebih besar, yaitu Jakarta agar tidak ada kemacetan.
Sehingga diputuskan bangun MRT.
Kemudian 3 tahun yang lalu juga saya putuskan lagi bangun LRT.

ini memang ibu kota sebesar
Ibu kota sebesar.
Jakarta ini kalau nggak ada transportasi. Wajahnya kurang
wajahnya kurang keren ya kalau tidak ada
Nggak ada transportasi massa, ya adanya macet di mana-mana.
MRT lewat di depan Istana Bogor.
Nah, inilah nanti akan muncul sebuah peradaban baru.
Karena orang harus ngerti yang namanya antri.
Kemudian yang kedua, tepat waktu.
Kalau nggak tepat waktu ditinggal nanti sama MRT kita.
Inilah nanti yang akan membawa kita kepada sebuah peradaban baru.
Bagian dari revolusi mental itu.
Bagian dari revolusi mental.
Setelah MRT, LRT.
Ini jadi berarti konsepnya semua tuh harus integrated.
Iya, harus terintegrasi.
Jadi memang LRT ini yang banyak memang elevated.

Kita harapkan nanti Bogor, Jakarta, Bekasi, Jakarta, Tangerang, Jakarta.
Depok, Jakarta itu terkoneksi semuanya.
Iya, MRT, LRT ini kan semua diharapkan bisa mengurai ya masalah urbanisasi yang ada saat ini.
Kemacetan dan meningkatkan produktivitasnya.
Saya tertarik ada program yang 100 Smart City.
Jadi 100 kota pintar yang ingin diciptakan.
Ini kira kira apa pemikirannya di balik itu Pak Jokowi?
Ya, gini, karena ini sudah zamannya zaman IT seperti ini ya.
Kita ingin agar terjadi efisiensi yang besar, keefektifan yang besar.
Sehingga kota-kota ini harus mulai masuk ke yang namanya smart city.
Artinya pengelolaan pemerintahan, tata kelola pemerintah, semuanya di online kan.
Kemudian pengajaran di sekolah-sekolah juga semuanya di online kan.
Saya kira arahnya ke sana.
Pak Jokowi, ini saya lihat ya, luar biasa investasi untuk membangun infrastruktur.
Tentu biayanya itu juga luar biasa.
Kalau tidak salah 5.400 triliun.
Nah, ini tentu saja pemerintah kan tidak bisa mendanakan itu semua.

Effort selama ini untuk mendapatkan pendanaan itu.
Tidak ada masalah, Pak.
Dan kita memang tidak monoton.
Artinya apa? Kita memakai proses sekuritisasi.
Yang akan juga kita kerjakan.
Tetapi kita ingin agar pekerjaan besar ini betul-betul selesai.
Ini.
Apa.
Masalah yang berkaitan dengan produktivitas.
Dan cukup menarik bagi para investor, khususnya mungkin dari luar negeri juga.

Menarik, artinya kalau ini terus berjalan ya menarik.
Tapi pilih-pilih juga investasinya datang dari mana, Pak.

Terbuka terhadap semua negara.
Seperti sekarang ini, misalnya contoh yang berkaitan dengan jalan tol misalnya.
Beberapa negara sudah mulai tertarik untuk juga ikut membangun.
Tadi pada saat pembangunan ini Pak Jokowi melihat bahwa membuat lapangan kerja di Indonesia itu semakin terbuka dengan adanya pembangunan ini.
Karena misalnya kita ada waktu itu ribut-ribut mengenai kok lebih banyak pekerja asing ini yang datang ke Indonesia untuk mengerjakan infrastruktur. Saya kira itu.
Saya kira itu isu-isu yang dikembangkan.
Bahwa ada expert-expert 1, 2, 3, 4, 5.

Karena ada barang-barang yang khusus yang kita ini memang belum pernah mengerjakan.
Contoh kayak MRT tadi, ini pertama kali Indonesia membangun MRT.
LRT ini juga pertama kali kita membangun LRT ya.
Belum ada kita yang memiliki pengalaman membangun ini.
Sehingga ya kita ini perlu belajar sebentar lah ke sana.
Jangan. Jangan.
Kita memang belum punya pengalaman kok.
Contohnya misalnya ini pertambangan gitu.
Ini berarti kan harus ada regulasi ya.
Siapa yang mengelolanya dari segi kepemilikannya.
Dan kemudian lebih banyak siapa menikmati.
Contohnya misalnya kan di Papua kok masyarakatnya ketimpangan itu terasa.
Tapi kan ternyata kaya. Ini bagaimana?
Karena kalau tidak salah kan pemerintah sangat tertarik untuk ya lebih memiliki.
Saham lah istilahnya.
Ini sampai sekarang ini sudah sampai mana?
Negosiasinya Pak Jokowi.
Dan kira-kira mau dibawa ke mana nanti dalam pengelolaannya?
Nah, kita oleh sebab itu sudah, ini sudah lama sekali.
Sudah 3,5 tahun kita bernegosiasi dan alot.
Nggak apa-apa alot.
Tapi memang arahnya kita ke sana.
Masa kita sudah lebih dari hampir 40 tahun.
Yang benar aja.
Kalau saya, ya saya sudah pesan kepada menteri-menteri, ya ini negosiasikan.
1%. Tapi kira
Kira bisa ya, dalam waktu yang Kita harapkan dalam tidak lebih dari 3 bulan inilah kita harapkan selesai.
Dan memang nanti.
Arahnya sudah kelihatan.
Tapi nanti kuncinya harus dikelola juga dengan baik, dengan efektif ya.
Selain kita juga tahu bagaimana mengelola sebuah manajemen besar pertambangan.
Tapi di situ.
Investasi yang sangat besar.
Dengan investasi yang sangat besar.
teknologi yang sangat canggih
Teknologi yang sangat canggih.
Tapi yang paling penting juga ada transfer of teknologi di situ.
Transfer of management di situ.
Sehingga kita ngerti betul kalau kita ingin mengelola pertambangan pertambangan lain yang banyak di negara kita.
Nah, ini bukan saja pertambangan, tapi kita di situ ada perkebunan dan lain sebagainya nih.
Ada ya semacam inilah.
Bahwa kebanyakan dari sumber daya alam yang kita miliki ini bukan saja kita ekspor secara komoditas.
Tapi mungkin juga kepemilikannya.
Nah, ini bagaimana misalnya mengelola seperti sawit dan lain sebagainya.
Supaya tidak terjadi mungkin konsentrasi kepemilikan.
Apalagi inilah pengelolaannya itu bagaimana Pak Jokowi?
Supaya tidak katanya persepsinya dimiliki oleh mafia-mafia atau kartel atau asing dan lain sebagainya.
Ya, ini sebuah anu lama ya.
Tapi kita ingin juga agar memang ada keseimbangan mengenai kepemilikan.
Artinya juga pemilik-pemilik ini juga akan kita ajak untuk memberi ruang kepada petani-petani.
Kecil kepada pekerja-pekerja yang sudah ada di situ.
Untuk juga ikut memiliki saham yang ada.
Saya kira instrumen-instrumen itu yang sekarang ini kita perlukan.
Harus dibedakan kritik dengan mencela, itu beda.
Kritik dengan menghujat beda.
Kritik dengan fitnah, dengan menfitnah juga beda.